Dengan moto kerja, kerja, kerja, pemerintahan Jokowi JK seakan ingin memberikan apresiasi terhadap setiap amanah yang dipercayakan oleh rakyat.
Berbagai torehan kemajuan harus diakui sudah dicapai oleh duet Jokowi JK.
Namun kita juga tidak boleh menutup mata.
Masih banyak pekerjaan rumah yang harus diselesaikan.
Isu-isu yang terkait politik, hukum, dan hak asasi manusia masih menjadi janji yang harus dilunasi.
Untuk mengupas hal itu malam hari ini di 3 tahun pemerintahan Jokowi JK sudah hadir bersama saya Ifdhal.

Nasdem. Selamat malam, Pak Joni. Terima kasih sudah hadir. Dan kemudian ada Pipin Sopian yang merupakan Ketua Departemen Politik dari PKS Partai Keadilan.
Dan hadir juga malam hari ini karena kita akan memotret tidak hanya secara politik hukum dan HAM.
Tetapi bagaimana seorang budayawan, Pak Radar Panca Dahana akan menilai tiga hal tersebut di 3 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Selamat malam Pak Radar, terima kasih sudah hadir.
Saya justru cenderung ingin memulai dari kacamata seorang budayawan, Pak Radar.
Bagaimana Anda melihat pemerintahan 3 tahun pemerintahan Jokowi JK?
Ini terutama dari dinamika politik, hukum, dan sejumlah janji yang katanya akan menuntaskan sejumlah kasus HAM di masa lalu di era pemerintahan Pak Jokowi JK ini.
Ya, Bismillah, saya kira apa yang coba diupayakan dengan luar biasa keras oleh Jokowi JK.
Dalam bidang-bidang yang Anda sebutkan barusan itu.
Entah yang dicapai atau yang belum dicapai.
Itu menyiratkan sebuah problem mendasar.
Kecenderungan untuk berperilaku destruktif.
Berlawanan dengan tujuan kebudayaan yang seharusnya positif dan konstruktif.
Kebudayaan itu niatnya cuma satu.
Bagaimana caranya memuliakan atau meluhurkan.
Keilahian dari manusia.
Jadi manusia yang ilahiyah itu harus diluhurkan, dimuliakan.
Nah, tetapi pada dasarnya manusia itu juga memiliki sisi.
Negatifnya karena dia punya will sendiri.
Sia-sia melahirkan akal itu.
Dia memiliki kebolehan.
Nah, kebolehan itu melahirkan destruksi-destruksi itu.
Dan ternyata kebudayaan kita masa kini.
Masih belum mampu.
Menutupi atau mengikis bahkan menghilangkan perilaku perilaku negatif itu.
Jadi kekuatan atau kekuasaan kedajalan itu jauh, jauh lebih dominan.
Sehingga seluruh elemen masyarakat.
Dan pada masalah ini.
Saya harus terus terang dengan jujur mengatakan.
Penanggung jawab utamanya adalah elit.
Yang kebetulan ada di sekeliling Anda ini.
Dan semua aparatus yang ada di
Minta tanggung jawabnya nanti ya Pak.
Bukan itu.
Marilah kita sama-sama bertanggung jawab.
Mencapai atau meningkatkan.
Kapasitas atau kualitas kebudayaannya.
Pada tingkat maturitas yang benar-benar mampu meluhurkan manusia.
Dan terus terang saja.
Pemerintah yang juga diwakili oleh para elit ini.
Benar-benar pada sampai sekarang detik ini.
Masih menunjukkan perhatian yang sangat minim.
Terhadap kerja kerja kebudayaan.
Kami akan mengulas lebih lanjut.
Setelah jeda berikut kami tanyakan.
Apakah memang polarisasi?
Yang terjadi pasca pilkada DKI ini.
Menunjukkan sebenarnya polarisasi.
Dirawat begitu untuk kepentingan 2018.
Kami akan hadir setelah jeda berikut.
Dinamika politik seperti yang digambarkan informasi sebelumnya tadi.
Bahwa begitu besar dinamika yang terjadi.
Begitu tinggi dinamika yang terjadi.
Beberapa waktu yang lalu.
Mau tidak mau harus disebutkan.
Ada polarisasi di kalangan masyarakat.
Pak Radar tadi sudah sejak awal.
Ini harus ada tanggung jawab dari para elit elit.
Tidak menyebut itu pemerintahan.
atau tidak menyebut untuk dpr
Karena merupakan patron klien begitu Pak ya.
Nah, saya ingin bertanya terlebih dahulu.
Dari sudut pandang Pak Fadli.
Karena Pak Fadli juga merupakan wakil ketua DPR RI.
Wakil dari pimpinan.
Yang merupakan wakil rakyat gitu ya.
Polarisasi yang terjadi di masyarakat.
Di pasca pilkada DKI kemarin ini.
Apakah ini Anda bisa melihat sebagai sebuah warning?
Bahwa di awal mungkin terjadi.
Pendapat yang tajam.
Tapi mungkin hanya media sosial.
Argumen yang tajam.
khawatir tidak itu akan berlanjut di dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Bahkan bisa terjadi kekerasan.
Saya termasuk yang optimis ya.
Berpendapat bahwa masyarakat kita.
Kalau masyarakat kita tidak dewasa.
Sudah terjadi perpecahan.
Tetapi kita sudah memilih jalan demokrasi.
Dan saya kira pertarungan itu.
Ujungnya adalah di pemilu.
Dan apa yang terjadi kemarin di Pilkada DKI.
Saya kira itu menunjukkan.
Polarisasi itu memang ada.
Dan biasa saja kita menganggap.
Adanya polarisasi politik.
Sampai berlarut sampai sekarang.
Begitu pidato sedikit.
Itu bagian dari demokrasi kita.
Yang paling penting itu kan semua ada koridor.
Koridornya itu hukum dan sebagainya.
Tetapi yang mengkhawatirkan.
Sebenarnya kita sistem kita ini presidensil.
Tadi kalau Pak Radar mengatakan.
Ini tanggung jawab elit.
Menurut saya persoalan kita itu.
Elit itu kan ada ketua elitnya juga.
Dalam hal ini presiden. Pimpinan elit.
Presiden ini kan harusnya jadi jerigen.
Dia membuat satu musik.
Orkestrasi dan sebagainya.
Tetapi dalam hal ini.
Sayang sekali itu.
Masalah leadership di sini.
Tidak mampu untuk mengendalikan berbagai masalah yang ada.
Kenapa merasa bahwa itu adalah tanggung jawabnya presiden saja?
Karena bukan saja.
Tapi ada penanggung jawab yang.
Karena kita sistemnya kabinet presidensil ya.
Dan juga kalau kita lihat.
Sebenarnya kan kita ini.
Sangat executive heavy.
Kalau kita lihat secara praktek gitu ya.
Kalau di DPR.
Kita membuat undang-undang.
Tapi kalau presiden atau pemerintah tidak mau.
Ya tidak jadi juga.
Pengawasan paling budgeting juga sama.
Semua dari pemerintah datangnya baru.
Dibicarakan dengan DPR.
Jadi kalau kita melihat.
Sebenarnya sangat tergantung pada pemerintah sendiri. Bagaimana pemerintah merancang kemudian mengerjakan.
Nah, kalau kita melihat.
Persoalan demokrasi kita itu.
Respon terhadap berbagai macam dinamika itu.
Menurut saya salah.
Sehingga akhirnya mengarah.
Kepada satu sikap yang menuju.
Arah ke represif dan otoriter.
Ada kriminalisasi terhadap ulama.
Ada anak proklamator dituduh makar.
Dan kasus-kasusnya tidak jelas. Sehingga.
Jadi sekarang ini penurunan indeks.
Dari tahun 2005.
tahun dua ribu enam belas tujuh puluh dua

Ini karena ada represi terhadap hak hak sipil.
Demokrasi dan sebagainya.
Jadi terjadi kemunduran dalam demokrasi kita.
Saya kira sudah di acknowledge.
Baik, saya minta tanggapan dari.
Dari Pak Joni Plate dulu.
Bagaimana Anda mendengar jawaban dari Pak
Fadli Zon menggambarkan.
Tadi ada beberapa hal sebenarnya.
Demokrasi, kualitas demokrasi yang menurun.
Benarkah demikian pada prakteknya begitu?
Kalau tidak disampaikan begitu.
Oleh Pak Fadli, ada yang salah dengan Pak Fadli.
Jadi Pak Fadli memang begitu.
Pak Fadli yang ngomongnya memang mesti begitu.
Supaya posisinya lebih berimbang dengan pemerintah. Lebih.
Apa yang dilakukan saat ini.
Dari sisi demokrasi saat ini.
Sedang mekar-mekarnya berkembang dengan struktur komposisi.
Pendidikan masyarakat seperti ini.
Besarnya size demokrasi kita, ya.
Kebebasan yang diberikan.
Yang disampaikan oleh Pak Fadli tadi.
Memberikan gambaran bahwa ada tuh kebebasan diberikan. Ya.
Sehingga demokrasi kita menjadi sangat dinamis.
Tetapi dinamisasi demokrasi kita ini.
Harus juga terjaga di dalam koridor koridornya.
Nah, koridor ini siapa pengawasnya?
ini bukan eksekutif heavy
Ini bukan eksekutif happy.
ini bukan eksekutif heavy
Eksekutif heavy itu dalam penyelenggaraan pemerintahan.
Tidak saja pada presiden.
Tidak boleh presiden heavy di situ.
Seimbang sebagaimana yang diamanatkan.
Oleh undang-undang dasar kita.
Ada pemisahan kewenangan.
Jangan sampai misalnya masalah judicial system.
Masalah pemberantasan korupsi misalnya ya.
KPK sedang bekerja.
Di dalam undang-undangnya independensi itu.
Otoritas moneter kita Bank Indonesia menurut undang-undangnya.
Jangan diminta presiden campur.
Justru ada terjadi pemisahan kekuasaan.
Memanage itu dengan baik.
Menjaga dinamika itu dengan baik.
Tanggung jawab elit politik.
Jangan sampai menggunakan cara cara yang justru destruktif terhadap demokrasi itu.

Cara-cara dengan menggunakan isu-isu identitas.
Di dalam kontestasi apa pun juga di Indonesia itu peka.
Itu berimplikasi negatif.
Terhadap indeks demokrasi kita yang disebut tadi.
Jadi bukan karena represif penanganan kasus.
Justru karena presiden membuka ruang demokrasi yang
ini penting banyak berbeda ya
Digunakan oleh pemain-pemain politik.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Wadli.
Saya nggak bilang Pak Fadli ya.
Disampaikan oleh Pak Fadli tadi.
Yang berdampak pada turunnya indeks demokrasi Indonesia kita.
Nah, di sinilah tanggung jawab elit-elit kita.
Memainkan demokrasi kita di dalam koridor.
Untuk mengembangkannya, memajukannya.
untuk mengembangkannya memajukannya
Hak-hak individual misalnya ya.
Pilkada kita sudah berjalan demikian baiknya.
Tetapi terjadi banyak kasus-kasus.
tetapi terjadi banyak kasus kasus disitu
Apa penyebab kasus-kasus ini?
Pasti ada sponsor dan peran serta elit-elit politik di situ.
Jangan semuanya kembali kepada presiden.
Struktur pemerintahan kita ini.
Ada pemerintah nasional.
Ya, ada pemerintahan lokal di bawah undang-undang lokal.
Undang-undang otonomi daerah. Ya.
Dan kewenangan itu sudah diberikan.
Jangan semua hal di daerah yang menjadi tanggung jawab daerah.
Yang baik kemudian ke presiden larinya.
Pak Fadli punya partai.
Anggota politisi yang menjadi gubernur ya.
Lalu semuanya ditarik kepada presiden.
Nah ini nggak betul, ini salah pandang.
ini tidak betul ini salah pandang
Tanggung jawab elit politik.
Menjaga dinamisnya demokrasi kita.
menjaga dinamisnya demokrasi kita
Tetapi demi kepentingan bangsa dan negara kita.

Apa yang cenderung pada represi.
Penanganan penanganan. Nah, itu.
Kan wajar saja kalau Pak Fadli yang bilang.
Karena sisi pandangnya Pak Fadli harus yang buruk.
Dan itu bagus sebagai cermin.
Sebagai cermin.
Cermin untuk pemerintah.
Tetapi kalau dibilang represif.
Di dalam indeks demokrasi kita turun.
Itu bukan karena represifnya presiden.
Karena justru presiden ini seorang yang harus kita memberikan apresiasi.
Elit yang menggunakan main politik secara identitas.

Hak individu.
Itu mengalami pengekangan.
Itu karena itu kemudian indeks demokrasi kita turun.
Tidak, sebetulnya keliru itu.
Itu sisi pandang yang keliru.
Bukan hak sipil yang dikekang.
Ada Perpu Ormas.

Apalagi kalau dieksploitasi oleh elit elit politik.
Ini yang harus dijaga.
Untuk kepentingan demokrasi kita.
Yang kecenderungan sekarang ini hak hak sipil itu.
Yang ingin dijaga.
Dieksploitasi oleh elit politik dan menuding.
Seolah-olah pemerintah represif.
Kira sisi pandang ini keliru gitu. Baik.
Kita tadi sepakat, bukan sepakat.
Kurang lebih ada pandangan yang sama sebenarnya.
Soal indeks demokrasi yang menurun.
Tapi cara memandang dan menerjemahkannya berbeda.

Kita akan ulas lebih lanjut setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di spesial program.
3 tahun Jokowi JK.
Di 3 tahun pemerintahan Jokowi JK ini.
Indeks berdemokrasi menurun disebutkan tadi.
Tetapi cara pandang yang berbeda tadi sudah disampaikan.
Saya akan tanya ke Pak Pipin sekarang.
Menurut Anda dari PKS melihat soal indeks demokrasi yang menurut ini.
Seperti apa faktornya?
Tadi ada jawaban dari Pak Joni Plate.
Bahwa ada elit elit politik yang memainkan isu.
Sehingga terjadi keterbelahan.
Akhirnya mau tidak mau penilaian terhadap indeks demokrasi di Indonesia ini menurun.

setujukah anda dengan hal ini
Pentingnya sebetulnya di supremasi hukum.
poin pentingnya sebetulnya di supremasi hukum
Kita belajar dari kasus pilkada.
dan kemudian melahirkan aksi dua satu
Kemudian melahirkan aksi 21.
Sebetulnya kalau pada saat itu.
Hukum ditegakkan secara adil.
baik bagi kepada pendukung pemerintah
Kepada pendukung pemerintah.
Atau yang kontra pemerintah.
Maka 212 itu tidak akan terjadi.
Ini pelajaran penting.
Jadi indeks demokrasi itu sangat.
Tergantung kepada bagaimana supremasi hukum itu ditegakkan.
Itu bukan karena ada yang memang yang menggerakkan.
Untuk adanya aksi itu.
Saya kira 7 juta lebih ya.
Dalam hitungan waktu itu.
Umat Islam.
Berkumpul di istana.
Hmm.
Mengekspresikan diri bahwa.
Rasa keadilan publik itu telah.
Mereka merasa bahwa.
Pemerintahan, terutama Presiden Jokowi.
Itu telah berpihak kepada satu.
Pihak dengan diamnya.
Presiden waktu itu.
Memperlihatkan bahwa ada sesuatu.
Di mana pemerintahan waktu itu.
Berpihak kepada satu pihak.
Yang itu membuat.
Publik, terutama umat Islam.
Dan ulama yang waktu itu.
Keadilan tetapi dengan cara damai.
Oke, tetapi kan itu kemudian kasus.
Sudah selesai dan berjalan.
Yang menjadi pertanyaan adalah apakah.
Benar kemudian ada upaya upaya.
Yang terus merawat, memainkan.
demi kepentingan dua ribu delapan belas dua ribu sembilan belas
Apakah Anda juga melihat hal ini?
Keniscayaan maksudnya seperti apa?
Tidak bisa menolak bahwa misalnya ada.
Politik identitas begitu ya.
Itu akan selalu muncul.
Dan kita juga tidak bisa melarang misalnya.
Tidak ada undang-undang.
Melarang misalnya kita memilih karena agamanya.
Tidak ada pelarangan itu.
Jadi ketika ada pihak bahwa.
Karena merasa terancam ketika mengatakan.
Oh, jangan menggunakan.
Tapi yang terpenting adalah.
Ke depan demokrasi kita itu akan semakin baik.
Kalau pemerintah itu.
Maksudnya menjaga jarak bagaimana?
Menjaga jarak dari para calon.
Kejadian pilkada DKI.
Itu memperlihatkan bahwa.
Publik kok ternyata.
Ini asumsi ya?
Yang dirasakan ya.
Sumber daya politik dikerahkan.
Untuk mendukung salah satu calon.
Nah, itu tadi.
Bayangkan waktu itu Pak John ya.
Sembako pada hari H.
Pada masa tenang.
Tapi penegakan hukum tidak ada.
Sangat telanjang sekali.
Mana ada tersangka?
Kalau hukum itu ditegakkan.
Dan presiden sebagai panglima.
Tertinggi dalam penegakan hukum.
Bisa memberikan contoh kepada masyarakat.
Bisa nggak ini kemudian presiden tadi?
Diajak soal dalam konteks penegakan hukum.
Yang misalnya ada kasus seperti yang.
Artinya ketika itu tidak dilakukan.
Menjadi salah presiden tidak?
menurut anda bagaimana
Itu kan ranah yang berbeda.
Kan presiden bukan panglima hukum. Ya.
Jadi kalau hukum itu kan ada ranahnya sendiri.
Ada kekuasaan legislatif.
Ada kekuasaan eksekutif.
Yang itu tidak bisa saling mencampuri.
Kalau ranahnya tadi hukum.
Itu haruslah dibiarkan mekanisme hukum itu bekerja.
Nah, tapi saya ingin mengomentari apa yang disampaikan oleh Pak Fadli.
Dan direspon oleh Pak John ya.
Terkait dengan indeks demokrasi itu.
Saya mengambil ini.
Mengambil bukan dari data survei.
Tapi hasil evaluasi dari Dewan Hak Asasi Manusia.
Yang baru saja menyampaikan.
Penilaiannya terhadap kondisi di Indonesia.
Melalui yang mekanisme di UN itu yang disebut dengan.
PBB ini berarti ya?
Di mana Indonesia baru saja direview oleh.
Dewan Hak Asasi Manusia.
Yang mengatakan justru kebalikan dari apa yang kita persepsi.
Apa yang dikatakan?
Dia melihat justru indeks demokrasi di Indonesia itu lebih baik.
Ketimbang negara-negara ASEAN yang lain.
Indeks demokrasi di Indonesia itu tumbuh.
Walaupun misalnya dari survei yang lain.
Hmm.
Itu di bawah itu ya.
Tapi angkanya tidak jauh bergeser.
Nah, itu dia mengcompare dengan keadaan di Filipina.
Maupun keadaan di Malaysia.
Kita lebih baik.
Jauh lebih baik atau sekedar lebih baik, Pak?
Kebebasan kan dinikmati oleh warga negara di Indonesia ini.
Siapa saja bermedia sosial.
Bebas menyatakan apa saja.
Hak hak sipil dan politik paling tinggi di Indonesia ini.
Orang bisa bebas menikmati.
Ketika dia melanggar hukum.
Itu baru dia berurusan dengan hukum.
Karena ada koridornya.
Tadi Pak Fadli dengan jelas mengatakan ada koridor.
Nah, ketika ada yang menembus koridor itu.
Ya, hukum pidana harus bekerja.
Nah, itu tidak bisa kita sebut sebagai kriminalisasi.
Masa orang melanggar pasal tertentu di dalam KUHP?
Kriminalisasi itu adalah ya.
Ada kejahatan yang belum dikriminalkan.
Baru kita bilang kriminalisasi.
tapi kalau sudah tertentu itu kriminalisasi
tapi kalau sudah tertentu
Mungkin lebih baik kita bicara contoh yang jelas.
Yang dimaksud bagaimana, Pak?
Kasus misalnya Ustadz Al-Khotot ya.
Tidak jelas apa yang di ini.
Saya sebagai DPR datang.
Dia ditahan sampai 3 bulan kalau tidak salah.
Hanya diperiksa sekali.
Tidak juga ada yang dituduhkan kepada dia.
Sekarang pun tidak jelas.
Itu orang-orang yang waktu itu mau ikut demonstrasi.
Ditahan dengan tuduhan makar tidak jelas.
Berapa banyak orang yang dituduh makar?
Kemudian di detain ya.
Ada yang di penjara sekian lama.
Sekarang lagi ada John Drew Ginting itu.
Itu juga demikian.
Belum lagi Habib Rizik.
Dengan sekian macam.
Maksudnya kasusnya memang tidak ada atau bagaimana Pak?
Ya, kasusnya itu diada-adakan.
Sampai sekarang tidak jelas.
Jadi tetapi kasus yang misalnya.
Kepada rekan saudara Victor misalnya, ya.
Yang jelas-jelas tadi kan berbicara tentang politik identitas.
Siapa yang pakai politik identitas?
Pidatonya waktu itu jelas politik identitas.
Jangan pilih karena orang disuruh salat.
Justru ini Pak Fadli yang membuat kacau.
Tidak tahu substansinya.
Menuduh Victor yang prosesnya. Bagaimana tidak ada substansi?
Prosesnya belum berjalan.
Versinya Pak Fadli boleh saja.
Versinya kami tidak, Pak.
Di situ melaksanakan fungsinya sebagai anggota DPR.
Menjaga Pancasila dan konstitusi negara. Itu. Masa?
Kami tolak itu.
Nah, itu karena dekat dengan kekuasaan. belum
Begitu juga dengan yang lain.
Saya melaporkan Yang melakukan. sangat kecewa.
Kecewa menilai suatu proses hukum yang belum selesai.
Di media sosial yang namanya Nathan itu.
Sampai hari ini tidak diproses.
Baik, tapi begini Pak. Saya nggak setuju dengan pernyataan Pak Fadli tadi.
Ya, terkait dengan kasus. Enggak, itu.
Ini tercatat dengan baik.
Saya akan mengevaluasi ini untuk melihat hak-haknya.
Kita tahan dulu. Ini nggak benar ini. Baik, kita tahan dulu.
Kita tahan dulu.
Ini kan berbicara bagaimana ada ketimpangan dugaannya Pak Fadli.
Bahwa kalau yang terdekat dekat dengan kekuasaan tidak diproses.
Tapi kalau yang mengkritisi pemerintahan diproses.
Maksudnya seperti itu.
Tapi kan Pak Fadli kan di DPR sebagai pimpinan.
Apakah misalnya Pak Fadli mencoba misalnya memanggil kepolisian?
Apa yang terjadi dengan hal hal ini?
Apakah memang ada penjelasan yang logis?
Kalau pimpinan kan tidak begitu.
Jadi di Komisi 3 dipertanyakan.
Di komisi tertentu yang terkait.
Dan saya kira jawabannya itu selalu normatif.
Jadi kalau kita melihat.
Fakta-fakta ini harus dilihat.
sebagai satu fakta
Sebagai satu fakta yang memang ada di situ.
Begitu ada yang mengkritik pemerintah.
Di dalam media sosial.
Hate speech dan sebagainya.
Tapi memang hate speech tidak?
Karena itu diproses kan Pak.
kemudian diproses kepolisian
Saya melaporkan misalnya.
Hukum itu kan bukan relatif.
Tidak ada hukum itu relatif.
Hukum itu eksak.
Pasalnya berbunyi begini.
Kalau Anda
Berbicara melanggar.
Hukum sekarang ini dijadikan alat politik, alat kekuasaan, itu loh.
Itu persepsi yang dibangun.
Sah-sah saja dalam era demokrasi.
Satu hal Indra yang ingin saya sampaikan.
saya kira itu masalah
Satu hal yang ingin disampaikan.
Tadi disampaikan bahwa ada.
Yang dulu ya.
Ya itu sudah selesai.
Proses hukumnya sudah selesai.
Tapi kalau mau dilihat perasaan publik.
Perasaan publiknya terbelah.
Mengapa perasaan publiknya terbelah?
Karena menggunakan identitas dalam kurung SARA.
Sebagai alat dominan di dalam berpolitik.
Ini politik abad 18 akhir.
19.
siapa yang menggunakan itu
Sekarang kita ini.
Masalahnya di abad milenial.
siapa yang menggunakan itu
Sekarang kita di
Pada saat Pilgub DKI.
Pada saat sekarang.
Gunakan kesempatan demokrasi.
Sebagai arena adu gagasan-gagasan.
Ini kalau ada yang kalau
Yang memulai siapa?
Yang pertama yang memulai siapa? Ya. Yang
Ya adalah yang memulai.
Rakyat tahu siapa yang memulai.
Baik.
Rakyat tahu sekali. Ketika itu jangan.

Rakyat tahu. Jangan pakai Al-Maidah.
Kita tidak masalahnya.
Kita tidak mengulang lagi.
Rakyat tahu siapa yang eksploitasi identitas-identitas.
Ada sebab Tapi
Kita semua sepakat bahwa tidak boleh menggunakan politik identitas.
Bukan masalah identitas.
Itu sah sah saja kalau politik identitas.
Yang menyinggung agama lain.
Dan siapa yang memulai?
Setuju kita tidak menggunakan.
Ini zaman milenial.
Tetapi kemudian menjadi berbeda.
Seperti kita membahas indeks.
Menurutnya indeks demokrasi.
Ini soal siapa yang memulai menggunakan.
Kalau Pak Radar melihat.
Dari kacamata Pak Radar itu seperti apa sih?
Yang kemudian menjadi gonjang ganjing ramai.
Sara dan sebagainya.
Bagaimana Pak Radar?
Saya mendengarkan semua.
Menurut Pak Radar ini kegaduhan ini. Kegaduhan.
Tidak hanya di televisi.
Tentu saja saya sama dengan masyarakat yang lain.
Oleh banyak sekali tudingan.
Bicara pada kasus-kasus kecil.
Pada persoalan-persoalan yang lebih besar.
Harusnya sesungguhnya ini kan tugas para politician.
Untuk melihat persoalan itu pada substannya.
Bukan pada permukaan atau pada kasus-kasusnya.
Kan yang menjadi tanggung jawab mereka.
Yang memegang kuasa.
Yang memegang keputusan dan kebijakan.
Adalah memikirkan bangsa ini.
Bagaimana caranya perbedaan itu digunakan.
Untuk mengolah gagasan dia.
Demi kebaikan negeri.
Bukan kepentingan dari satu urusan.
Bukan kepentingan dari satu partisan.
Dan yang lain-lain.
Jadi tentu saja saya merasa getir dan getun.
Kalau pola berpolitik semacam ini.
Masih tetap kita lanjutkan.
Menegaskan konstatasi saya.
Bahwa kultur atau budaya politik kita.
Itu masih belum terbentuk dengan baik.
Kultur itu ya maksudnya ya tadi itu.
Bagaimana cara kita berpolitik itu benar.
Untuk menegakkan kemuliaan.
Dalam hal ini kemuliaan negara dan negeri.
Penggunaan isu-isu SARA ini.
Kenapa sih menurut Anda masih
Itu antara lain yang menunjukkan bahwa.
Kita tidak cukup beradab.
Dalam mengeksploitasi isu-isu yang kita hendak sampaikan.
Bagaimana hal-hal yang sebenarnya tidak masalah.
Kita jadikan masalah.
dan persoalan agama ras dan yang lain lain
Agama, ras, dan yang lain-lain.
Itu dalam peradaban kita.
Dari dulu tidak pernah ada masalah.
Tiba-tiba dibikin menjadi masalah.
Bahkan sangat mengancam.
Sehingga orang-orang lain merasa tidak nyaman hidupnya.
Padahal sebenarnya itu tidak masalah.
Pihak-pihak yang membuat masalah.
Tidak apa sesuatu yang tidak masalah.
Dalam peradaban menjadi masalah besar.
Kami akan segera kembali mengulas hal ini.
Di 3 tahun pemerintahan Jokowi JK setelah jeda berikut.
Di 3 tahun pemerintahan Jokowi JK, bidang hukum masih menjadi sorotan publik. Dalam beberapa survei.
Yang dirilis untuk mengukur kepuasan masyarakat terhadap 3 tahun kinerja pemerintahan Jokowi JK.
Yaitu kasus megakorupsi KTP elektronik.
Di tengah upaya pengusutan kasus korupsi tersebut, KPK mendapat ganjalan dari parlemen.
Adalah pansus angket terhadap KPK yang bergulir deras hingga kini.
Manuver pansus ini pula yang kemudian membuat tensi antara DPR dan KPK memanas.
Bahwa kita untuk hal itu masih menunggu MK.
Kemudian ya kita juga sedang mempertimbangkan misalkan.
Kalau begini terus ini yang namanya obstruction of justice kan bisa kita terapkan.
Gitu loh, ya. Karena kita sedang menangani kasus yang besar, kemudian selalu dihambat.
Presiden Jokowi sendiri menyatakan tak ingin KPK diperlemah.
Namun pernyataan Jokowi secara gamblang soal sikapnya terhadap pansus juga masih mengambang.
Supaya diketahui ya, Pansus KPK itu wilayahnya DPR.
Wilayahnya legislatif, itu harus diketahui.
Itu haknya DPR.
Pansus itu haknya DPR.
Hak angket itu haknya DPR.
Wilayahnya ada di sana.
Saya nggak ingin mencampuri.
Dan di saat pansus angket KPK masih terus bergulir,
Muncul juga wacana pembentukan Densus Tipikor yang kewenangannya kurang lebih sama dengan KPK.
Wacana ini pun sudah bergulir di DPR dan mendapat respon positif.
Memang korupsi masih terjadi secara masif di semua wilayah.
Maka kami sarankan.
Agar dibentuk detasmen khusus tindak pidana korupsi.
Densus ini kami harapkan dipimpin oleh bintang.
Densus ini sekarang sudah disampaikan kepada Bapak Presiden tanggal 25 September yang lalu.
Untuk dimintakan dibicarakan dalam rapat terbatas.
Anggaran yang dibutuhkan kami sudah sampaikan dalam rapat yang lalu.
2,6.
Triliun lebih.
Sikap tegas pemerintah untuk memperkuat KPK pun dinantikan.
Sebab belum ada institusi lain yang dinilai lebih bertaji dalam hal memberantas korupsi selain KPK.
KPK adalah lembaga independen yang tidak bertanggung jawab kepada presiden.
Tetapi ketika satu pemerintahan itu.
Makanya yang akan dapat namanya tetap pemerintahannya juga.
Tapi dari sudut lembaga lain.
Ya, umpamanya korupsi yang ditangani.
Nah, ini sangat mundur.
Hampir tidak ada kalau menurut saya di tahun-tahun ketiga ini.
Yang dibawa ke.
Dimajukan oleh kejaksaan.
Mungkin yang kecil-kecil banyak di daerah gitu ya.
Pemberantasan korupsi masih menjadi PR terbesar dalam penegakan hukum di Indonesia.
Langkah tegas pemerintah terus ditunggu untuk secara konkret memperkuat institusi pemberantas korupsi.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Baik, saya pernah bertanya langsung sebenarnya kepada Presiden Joko Widodo.
Pak, kalau soal upaya-upaya secara langsung ataupun yang tidak terlihat pelemahan terhadap KPK.
Apakah Bapak gebuk atau tendang juga?
Dijawab memang saya akan memperkuat KPK, tapi tidak menjawab soal gebuk tendang gitu.
Ini sebenarnya juga agak kenapa tidak dijawab sebenarnya pertanyaan itu.
Saya bertanya dua kali.
Tapi begini Pak, ketika rame rame pansus angket di DPR yang angket terhadap KPK.
Memang sekarang ini masih terus bergulir begitu ya.
Presiden Jokowi dalam setiap kesempatan selalu menyampaikan bahwa itu ranahnya DPR.
Tapi ada kritik yang menarik juga dari pegiat anti korupsi yang menyebut.
Dalam konteks kepala pemerintahan memang benar Pak Presiden mengatakan hal itu.
Tapi sebagai kita menganut sistem bahwa presiden juga kepala negara.
Dalam konteks serangan serangan terhadap KPK.
Kasus Novel Baswedan yang mungkin sudah 6 bulan lebih belum terungkap dan lain sebagainya.
Apa?
Apakah bisa cukup Pak Presiden hanya mengatakan bahwa itu ranah DPR?
Ya, karena memang DPR menggunakan haknya, ya, hak yang ada di dalam undang-undang.
Presiden jelas tidak ingin menyampuri itu.
Karena itu adalah kewenangan DPR menggunakan hak mereka.
Nah, presiden menghargai penggunaan hak itu.
Nah, hanya presiden juga mengamati.
Perkembangan itu berjalannya hak angket ini.
Apakah akan mengarah kepada pelemahan KPK?
Dalam arti kalau kecenderungannya adalah mengambil ya beberapa kewenangan KPK itu.
Nah, itu tentu presiden akan mengambil sikap juga.
Karena kan presiden mempunyai sikap yang cukup jelas.
Bahwa presiden tidak ingin KPK diperlemah.
Tapi presiden juga tidak ingin terlalu overacting.
Dalam mewujudkan sikap politiknya itu.
Dengan misalnya menunjukkan satu sikap yang jelas keberpihakan kepada KPK misalnya.
Itu juga akan mengundang kritikan juga dari publik.
Kalau sikap presiden juga seperti aktivis anti korupsi.
Karena itu presiden lebih mengatakan.
Kenapa Anda yakin kalau misalnya presiden bersikap secara jelas berpihak kepada KPK?
Itu justru mengundang kritik?
Ada juga banyak kritik terhadap itu.
Kan kita bisa melihat pada pemerintahan yang lalu.
Yang menunjukkan intervensi intervensi seperti itu.
Tapi presiden tidak ingin mengulang hal hal yang seperti itu.
Karena itu misalnya seperti desakan dari penggiat anti korupsi.
Untuk membentuk tim independen dalam konteks untuk menyelidiki kasus penyiraman terhadap Novel Baswedan.
Presiden juga berhati hati untuk merespon tuntutan untuk membentuk TGPF itu.
Atau tim pencari fakta, gabungan pencari fakta.
Yang diminta sudah sejak lama itu sebenarnya.
Dan presiden hanya kemudian memanggil Kapolri.

Dan meminta Kapolri untuk segera menuntaskan.

Yang.
Kemudian Kapolri mengambil langkah untuk mempercepat proses pengungkapan itu.
Dengan mendatangi Novel Western yang waktu itu masih di Singapura. Nah.
Itu semua menunjukkan bahwa presiden memang belum menggunakan, ya kan, apa yang Anda sebut tadi sebagai kepala negara.
Karena
Keperluannya kan belum ada satu keperluan yang memang.
Diperlukan untuk itu. Untuk menggunakan kewenangan kepala negara itu. Karena itu kan.
Ada masalah kenegaraan yang Kalau soal kewenangan presiden pasti sebagai kepala.
Pemerintahan ada koridornya. Sebagai kepala negara ada Ada waktunya. Oh, ada koridor juga.
Jangan sampai nanti peran sebagai kepala negara diinterpretasi sebagai kepala pemerintahan dan.
Kritik seolah-olah ini nanti terlalu mencampuri ya beyond kewenangan, melebihi kewenangan. Nah, saya
Kira presiden juga tidak harus semuanya disampaikan kepada publik. Ya, ada yang
Dilakukan dalam komunikasi lintas lembaga ya dengan tetap menghormati koridor koridornya.
Dan di dalam tentu tataran normatif hukum. Nah, presiden sebagai yang terdepan haruslah taat azas, taat hukum. Gitu. Dan kita
Berharap presiden ikut mengambil bagian di dalam.
Pemberantasan korupsi, tapi jangan sampai presiden mencampuri terlalu jauh ya kewenangan-kewenangan.
Hukum yang presiden tidak boleh terlibat di dalam. Nah, kita juga perlu menghormati. Saya kira sejauh ini.
Di bidang pemberantasan korupsi, apa yang sudah dilakukan oleh presiden menjaga keseimbangan itu.
Nah, kita tentu berharap sebagai angket KPK oleh DPR itu memang kewenangan yang dilindungi.
Oleh undang-undang. Nah, kami justru sekarang justru menunggu rekomendasi.
Itu apa? Yang dihasilkan oleh pansus angket KPK. Nah, persoalannya data yang dimiliki oleh
Pansus angket KPK belum bisa dikonfirmasi kepada KPK apakah data itu false, salah, apakah data itu betul.
Kalau salah ya dibantah, ya betul dan seterusnya, menunggu konfirmasi dari KPK. KPK, Jika tidak ada itu.
Saya kira rekomendasi-rekomendasi yang dihasilkan itu belum bisa terjustifikasi dengan benar. Nah, di sinilah gimana presiden jangan terlalu
Cepat itu ya mencampur itu. Jadi fungsi kewenangan kepala negaranya masih ditahan dulu menunggu waktu.
Bukan ditahan, digunakan pada Saatnya. waktu yang tepat. Pada saatnya. Kalau dibilang ditahan itu seolah-olah.
Dengan sengaja. Tidak, Mas Indra. Bagaimana pendapat Anda? Kalau kita dengar penjelasan Pak Ifdal dan Pak Joni terakhir itu, kita melihat.
Seakan-akan pemerintah ini ada presiden ya, pembiaran terhadap gonjang-ganjing di DPR ini, pembiaran. Pembiaran. Tidak mau intervensi terlalu jauh.
karena ada bion kewenangan tadi penjelasan itu bagaimana
Padahal presiden punya partai pendukung dan pansus KPK itu diusung oleh partai pendukung.
PKS sejak awal menolak. Karena bagi kami bahwa hak DPR itu Undang-Undang MD 3 pasal 71.
Penggunaan hak angket itu ketika ada permasalahan yang penting, strategis.
Berpengaruh secara nasional.
Jadi pertanyaannya ketika kasus hak pansus KPK ini didasari oleh karena ada BAP, kemudian ada kasus IKTP.
Apakah di penegak hukum yang lain itu tidak terjadi?
Kami melihat seharusnya DPR nih, terutama para pendukung pemerintah.
Kalau cara melihat KPK seperti itu, seharusnya hak angket juga berlaku bagi penegakan hukum yang lain.
Maksudnya diangkat juga kepolisian, kejaksaan maksudnya begitu.

Tapi kalau ini harus diklarifikasi.
Karena digunakan istilah partai partai pemerintah di sana.
Nasdem walaupun koalisi pemerintah di dalam kaitan dengan pansus KPK, ya kami tidak terlibat sama sekali dalam kasus itu.
Kehadiran kami di dalam mau menguji.
Mau menguji apa betul.
Substansi yang diusulkan itu benar ada atau tidak.
Nah, itu makanya kami butuh sekali KPK untuk memberikan klarifikasi itu.
Nah, apa betul KPK ini steril seperti yang kita semua harapkan?
Apa betul di KPK itu hubungan hierarkisnya buruk?
Kalau tidak, jangan ada rekomendasi itu.
Kita harapkan baik dan seterusnya. Apa betul manajemen keuangan di dalamnya itu keliru?
Kalau tidak, jangan.
Kami masuk di dalam dengan penuh tanggung jawab.
Bukan hanya kepentingan efek elektoral.
Anda melihat itu kepentingan elektoral?
Kepentingan elektoral, banyak partai-partai juga yang menolak.
Kita mempunyai datanya bagaimana kasus kasus korupsi di situ, tahu kita.
Setuju tidak Pak Fadli ini kalau yang menolak?
Tidak boleh digeneralisir, jangan digeneralisir.
Gerindra juga salah satu yang tidak ada di pansusnya, tapi kemudian disebutkan tujuan menolaknya untuk kepentingan elektoral.
Kalau dari sisi pendapat fraksi ya, dalam hal ini Gerindra.
Kita pada waktu itu jelas menolak ya ketika itu.
Kemudian tapi kita juga menghargai bahwa ini ada keputusan menggunakan hak.
Ya, karena itu hak yang juga dijamin oleh konstitusi.
Tinggal kita lihat nanti rekomendasinya seperti apa.
Pada prinsipnya kita ingin KPK ini profesional.
Profesional, independen, dan betul-betul korek karena lembaga ini kan mempunyai kewenangan yang luar biasa.
Jadi tidak boleh salah. Sekali menetapkan orang menjadi tersangka misalnya tidak ada SP.
Jadi tidak boleh salah ya. Jadi kita ingin ada penguatan terhadap KPK.
Tentu positioning ya, tentu positioning saya kira itu setiap partai fraksi itu kan silakan masing masing.
Gerindra di dalam posisi tidak mengambil peran di dalam pansus angket ini.
Tapi kalau misalnya rekomendasinya ujungnya revisi undang undang KPK.
Di mana draft revisi undang-undang KPK yang sempat beredar sebelum-sebelumnya itu?
Ya, kita lihat lagi nanti. Banyak Mengurangi kewenangan-kewenangan KPK. Itu kan
Rekomendasi itu akan dibawa di paripurna.
Nanti ada penyikapan.
Itu juga nanti presiden bisa menggunakan haknya membuat undang-undang.
Kalau presiden, pemerintah tidak hadir, itu rekomendasi tidak ada gunanya sama sekali.
Jadi kita tidak perlu meloncat. Saat ini kami menunggu, kami hadir di dalamnya mencari tahu.
Ada banyak data yang kami miliki, tetapi data itu tidak kami publish ya.
Karena menunggu itu perlu dikonfirmasi, diklarifikasi. Ya, sehingga tidak simpang siur.
Dan hanya membuat statement-statement yang seolah-olah mempunyai dampak elektoral.
Nah ini parah ini, jangan begitu. Gitu.
Yang harus kita lihat adalah di kasus pansus KPK.
Ini untuk kepentingan elektoral bukan menolaknya ini.
kepentingan yang substansi atau kepentingan elektoral
Kita ini partai politik, kita ini harus sesuai dengan aspirasi konstituen kita.
Jadi seharusnya persepsi kita melihat satu lembaga itu harusnya adil.
Dan kita melihat bahwa ya ada semacam dramaturgi politik ya.
Artinya panggung depan dan panggung belakang itu berbeda gitu.
Nah, di situlah harusnya mengendalikan politisi supaya jangan terlibat korupsi lah gitu.
Banyak daftarnya korupsi, dikendalikan itu. Gitu.
Daftarnya mau dibuka nggak ya?
Jangan dibuka lah, itu urusan hukum kan.
Pak John, kalau kata zaman generasi now ini lebay.
Jadi pansus ini lebay.
Jadi kalau ini terus dilakukan.
Pansus lebay ya?
Betul, saya kira pansus ini lebay.
Hak konstitusi loh kalau kata Pak Fadli tadi.
Ya, secara hak ya.
Secara hak ya.
Boleh, tapi ketika menggunakan ini untuk KPK, ini perlu dipertanyakan.

Kenapa ada pembiaran presiden? Di sinilah.
Presiden jangan campur itu.
Itu udah overlap kalau kita suruh minta presiden.
Presiden punya partai pendukung.
Nah, itu tidak ada hubungannya.
Kami independen, Pak. Apa yang bisa Kalau PKS bisa diatur begitu, saya tak tahu itu.
Kalau kami tidak, kami punya pikiran sendiri, kami independen, kami akan kritis terhadap hal-hal yang keliru.
Tapi kami akan memberikan support sepenuhnya.
Jadi bukan berarti pendukung kemudian bisa.
Kalau PKS barangkali begitu, kami tidak.
Padahal dalam kasus tertentu.
kami berpolitik secara rasional
Saya undang-undang pemilu.
Ketika ada kepentingan bersama ya, presiden punya kepentingan, semuanya mendukung.
Ada kepentingan yang sama.
Tapi ada kepentingan yang tidak sama.
Artinya ada proses pembiaran.
Belum saatnya itu. Pembiaran di sini.
Tidak ada pembiaran ini, nggak ada. Ini.
Menggunakan hak konstitusionalnya.
Tapi publik menilai bahwa misalnya.
Apa yang disampaikan dalam pansus angket itu.
Banyak menyudut nyudutkan KPK.
Dalam proses.
Iya, betul itu.
Makanya kami punya kewajiban mengkonfirmasi itu.
Proses politik silakan dia berjalan di sana.
Penyelidikan dilakukan, silakan.
Tetapi rekomendasinya akurat atau tidak.
Hadir di dalamnya untuk memilah itu dengan benar.
Di situ kami hadir.
Kami tidak mau membiarkan.
Dan dia berjalan.
Sambil kami alpa menggunakan kewenangan yang diberikan oleh undang-undang.
Dan ini juga representasi.
Dari konstituen kami juga.
Kami berharap KPK kuat.
KPK steril dari korupsi itu sendiri.
Manajemen keuangan di sana bagus.
Hubungan hierarkisnya baik.
Kalau ada yang keliru, rekomendasikan untuk perbaiki.
Atau jangan pura-pura tidak ikut.
Dasar di dalam usulan oleh anggota. Tidak ada satupun yang terkait dengan KTP. Kalau ada terkait dengan KTP, kami pasti tolak. Oke, baik, Pak Radar.
Korupsi kemudian menjadi apa namanya KPK begitu ya menjadi sorotan, sementara sebagian besar publik.
Menilai KPK ini garda terdepan pemberantasan korupsi. Kok
Sebuah kasus besar lalu muncul.
Angket soal KPK ini adalah lembaga.
Sebenarnya urusan KPK dan yang lain-lain ini kan intinya masalah hukum, Pak, ya.
Supremasi hukum. Artinya bagaimana masyarakat kita, individu-individunya.
Memiliki kesulitan untuk obey to law, artinya patuh kepada hukum. Ya.
Memahami, mengapresiasi dan menjalankan.
Hukum itu kan sebenarnya tidak hanya hukum formal, Anglo-Saxon dan kontinental.
Ada hukum agama, ada hukum adat.
Seluruh sumber hukum itu kan harusnya ada dalam diri kita kan.
Nah, kalau itu semua ada yang kita patuhi, namanya di dalam diri kita itu ada adab.
Karena semua itu adalah kultur hukum itu.
Nah, apakah kita memiliki kultur, memiliki budaya dalam diri kita, punya adab dalam diri kita, saya sanksi.
Jadi rata-rata kita tidak beradab karena tidak ada hukum yang dalam diri kita itu berlaku untuk kita sendiri.
Kewarganegaraan, civic itu adalah satu keadaban dalam diri kita.
Di mana yang pertama tuh hukum tuh diberlakukan kepada diri kita sendiri.
Karena itu sebenarnya pelanggaran hukum itu tidak hanya terjadi di kalangan elit menengah.
Di kalangan bawah itu. Juga.
Di jalan raya itu pelanggaran hukum itu jutaan kali terjadi setiap hari.
Karena ada 8 juta motor, itu mungkin seperempatnya itu melanggar hukum.
Dan bagaimana kita mau menegakkan hukum seperti itu?
Mau polisinya 2 juta orang pun seluruh Indonesia tidak akan mampu ketika warganya tidak memiliki adab dalam dirinya.
Dari bawah sampai atas.
Jadi kata adab ini menunjukkan betapa pentingnya kebudayaan itu harus diperhatikan oleh negara.
Yang sekarang ini menurut Anda?
Anda tahu sendiri.
Tolong disampaikan kepada para pemimpin partai maupun pemimpin bangsa dan negeri ini. Bahwa
Kebudayaan itu jangan terus dipinggirkan.
Cuma 2.000 perak per kapita dalam segi anggaran.
Itu buat saya bukan penafian, penghinaan, bahkan pembunuhan kebudayaan.
Baik, kami akan masih terus mengulas hal ini.
Nanti kita akan masuk menagih janji-janji Presiden Jokowi yang akan katanya begitu.
Menuntaskan sejumlah persoalan HAM masa lalu.
Kami akan segera kembali. Kasus pelanggaran hak asasi manusia yang terjadi di Indonesia tak hanya menyisakan duka bagi keluarga korban. Nama baik Indonesia pun dipertaruhkan dalam upaya keseriusan untuk menyeret pelaku ke pengadilan. Oleh tentara dan polisi. Maria Katarina Sumarsih, salah satu keluarga korban kasus Semanggi 1 13 November 1998, terus mencari keadilan. Di jarak setengah meter, setengah meter mungkin ya, itu agak sulit untuk membubarkan demonstran. Kita bisa. Sumarsih sempat menaruh harapan besar kepada Presiden Joko Widodo.
Ini menuju reformasi. Sumarsih menilai Presiden Jokowi menggunakan isu penyelesaian kasus HAM hanya untuk meraup suara dalam pemilu Presiden 2014 lalu. Pemilu tahun 2000, pemilu Capres-Cawapres pada tahun 2014, Jokowi JK itu membuat yang namanya visi misi.
Kami berkomitmen untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM berat masa lalu yang masih menjadi beban politik bangsa.
Saya pernah mau berhenti aksi Kamisan karena saya benar-benar percaya dengan Presiden Jokowi.
Tetapi kenyataannya visi, misi, dan program aksi Jokowi JK selama 3 tahun ini jawabannya adalah pengangkatan.
Pak Wiranto yang mantan Menhankam Pangap pada tahun 98 diangkat menjadi Menko Polhukam.
Sudah 13 tahun kasus pembunuhan Munir yang diracun arsenik dalam perjalanan menuju Amsterdam, Belanda.
Hingga kini kasusnya masih menemui jalan buntu.
Kita bisa melihat satu tahun ya Jokowi sudah menyuruh Jaksa Agung waktu itu untuk menindaklanjuti.
Di Oktober tahun lalu sampai hari ini belum ada tindakan yang konkret, bahkan kemudian malah meributkan soal dokumen.
Hingga kini masih ada 8 kasus besar pelanggaran hak asasi manusia yang menanti untuk diselesaikan.
Sementara itu, menurut sumber Komisi untuk Orang Hilang.
Dan korban tindak kekerasan atau Kontras sejak Jokowi dan Jusuf Kalla memimpin negeri ini.
Sepanjang tahun 2014 telah terjadi lebih dari 1.500 peristiwa pelanggaran dalam berbagai bentuk kekerasan.
Tahun 2015, angka kekerasan pelanggaran HAM sedikit menurun dan kemudian di tahun berikutnya meroket sebanyak 2.000 kasus.
Dari sisi pemerintah, berbagai janji untuk menguak misteri siapa dalang di balik penghilangan.
Seseorang terkait politik dan kepentingan terus diumbar.
Namun hingga detik ini,

nasib korban belum menemui detik terang
Kasus pelanggaran HAM memang cukup pelik karena bermuatan politis.
Serta melibatkan banyak pihak yang berkepentingan sehingga kerap menemui jalan buntu.
Ya, HAM itu kan harus dilihat secara luas ya.
Bukan hanya pada masalah hak-hak sipil politik.
Apalagi hanya dilihat dari penyelesaian kasus HAM di masa lalu.
HAM juga dalam konteks sekarang.
Mungkin penting juga dilihat dari sisi hak hak ekosok.
Ekonomi, sosial, dan budaya.
Nah, di situ saya kira banyak kemajuan ya.
Termasuk masyarakat adat.
Lalu akses masyarakat untuk kepada ekonomi.
Masa kepemimpinan Jokowi JK 2 tahun lagi.
Namun upaya menyelesaikan kasus HAM masih membutuhkan waktu untuk dituntaskan.
Jika hal ini dibiarkan berlarut-larut,
Maka tentu akan mempengaruhi tingkat keterpilihan Jokowi di pemilu tahun.
Jika ia kembali mencalonkan diri.
Keluarga korban dan lembaga pemerhati kasus HAM akan terus menekan pemerintah.
Kasus-kasus semacam ini mudah untuk menurunkan elektabilitas calon dalam pertarungan pemilihan presiden.
Buat saya ini persoalan human right itu akan mengganggu elektabilitas Jokowi pada kelas menengah ke atas.
Atau mereka-mereka atau CSO yang memperhatikan persoalan human right.
Yang terkait itu.
Tapi pada kelas bawah, persoalan elektabilitas Jokowi itu lebih dilihat dari insentif yang didapatkan secara langsung oleh mereka.
Itu biasanya secara ekonomi.
Bagaimana mereka bisa makan hari ini.
Bagaimana mereka bisa belanja hari ini.
Meski penyelesaian kasus HAM tak selalu berakhir islah dan pemberian kompensasi.
Namun keinginan politik pemerintah yang kuat perlu dibuktikan dan direalisasikan.
Langkah Jokowi akan lebih ringan jika sisa 2 tahun ke depan mampu menuntaskan pelanggaran HAM meski masih sebagian.
Namun akan sulit melangkah jika terus berdiri di atas duka keluarga korban dengan menabur janji demi mendulang suara pemilih.
Rafa Parkalvi, CNN Indonesia.
Baik, langsung saja kita ke Pak Ifdhel Kasim ya.
Sekarang berada di lingkar istana.
Dulu pernah menjadi ketua Komnas HAM.
Miris nggak Pak tadi disampaikan oleh Bu Suciwati, Bu Sumarsi, janji-janji yang pernah disampaikan Presiden Jokowi kok sampai sekarang ini?
Sepertinya malah ribut soal dokumen.
Menjadi ke mana mana begitu Pak.
Ya, memang satu-satu ya.
Jadi memang kasus kasus tadi yang disampaikan itu di masa saya jadi ketua Komnas juga belum juga selesai.
Nah, sekarang Presiden Jokowi memang dalam 3 tahun ini memang tidak memprioritaskan untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Prioritasnya ada pada infrastruktur.
Karena memang pemerintah memang harus memilih ya.
Konsentrasi itu memang harus dimiliki.
Nggak mungkin sekali jalan.
Tapi bahwa pernah berjanji iya Pak ya?
Janji itu kan diucapkan, kita bisa baca di Nawacita.
Di situ sudah jelas apa yang ingin dia selesaikan.
Ada janji untuk menyelesaikan kasus Trisakti, Semanggi, Mei 98 dan seterusnya.
Nah, sekarang yang jadi persoalan bagi pemerintah sekarang ini adalah mencari format dari penyelesaian itu.
Karena menyelesaikan kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Itu bukan seperti menyelesaikan kasus hukum.
Ini menyangkut banyak kepentingan di dalamnya.
Nah, kepentingan apa sih yang kemudian kesannya kok seperti tersandra begitu?
Ya memang kita harus mengakui dengan jujur bahwa sejak pemerintahan reformasi yang hanya Gus Dur saja yang lebih tegas.
Tapi pemerintahan reformasi berikutnya selalu tersandra oleh struktur politik yang terbangun oleh reformasi ini.
Termasuk yang sekarang ya?
Termasuk yang sekarang.
Nah, karena itu mencari format dari penyelesaian itu menjadi penting sekarang.
Oleh struktur politik yang terbangun itu saya mungkin bisa dijelaskan lebih.
Lebih jelasnya seperti apa?
Tapi begini, Mas Indra, ya saya sambung sedikit ya.
Pak Jokowi ini ya, ini menerima sampahnya yang dari dulu.
Oh, sampah yang dari dulu ya.
Sampah HAM ini.
Bawa ke sekarang, minta Pak Jokowi selesaikan.
Kami setuju sekali ini harus diselesaikan.
Ada banyak kasus.
Di setiap peralihan kekuasaan di Indonesia ini banyak kasus.
Peralihan kekuasaan dari Orde Lama ke Orde Baru, terjadi kasus.
Dari Orde Baru ke Orde Reformasi terjadi kasus kasus HAM.
Banyak sekali ya.
Jadi itu perlu diselesaikan.
Apa selesainya secara hukum atau diselesaikan ya melalui rekonsiliasi.
Itu kami sarankan.
Jangan sampai ya, kita terlalu cepat lupa bahwa ada pelaku-pelaku pelanggar HAM yang luar biasa ganasnya.
Dan dibiarkan begitu saja.
Setidaknya ke pengorbanan.
Ya, dari pengorbanan HAM ini yang sudah meninggal atau yang diculik dan lain sebagainya itu.
Ya, pengorbanan mereka dihargai dengan ya penderitaan yang dialami itu tidak terulang lagi.
Itu yang pertama.
Yang kedua, rekonsiliasi itu harus dicari format.
Dicari format yang bisa mempertemukan untuk membangun kembali harmonisnya kehidupan masyarakat.
Saya lanjut lagi ke Pak Ifdal karena pernah di Komnas HAM.
Artinya kan dari masa masa lalu sudah tahu nih.
Tapi jangan semuanya ini bebannya seolah olah Jokowi yang salah ini.
Ini salahnya orang-orang dulu itu, jangan terulang lagi. Gitu. Tapi.
jangan terulang lagi
Pak Jokowi menjanjikan bahwa kemudian ditagih lagi boleh begitu Pak ya?
Harus ditagih dan kita tentu berharap ada.
Sebelum-sebelumnya nggak ada formatnya menurut Ya, itu.
Mencari format ini kan sebetulnya sudah diupayakan oleh pemerintahan pemerintahan sebelumnya.
Tapi kemudian kan format itu oleh Mahkamah Konstitusi dibatalkan.
Nah, sekarang pemerintahan sekarang mencoba mencari format.
Format yang mana yang dibatalkan Mahkamah Konstitusi?
Melalui mekanisme, melalui rekonsiliasi.
Itu ada undang-undang Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Undang-Undang Nomor 27 tahun 2000.
Itu sudah dicabut oleh MK.
Nah sekarang saya setuju dengan Pak John tadi bahwa ini sebetulnya sampah.
Karena tidak pernah diselesaikan oleh Rejim-rejim yang lalu. Jadi siapa yang harus bertanggung jawab?
Nah, format yang sedang didesain sekarang adalah dengan mencoba membangun yang namanya.
Dewan Rekonsiliasi Nasional.
Nah, diharapkan memang penyelesaiannya memakai jalur.
Jadi ada ya upayanya, walaupun tidak prioritas tapi upayanya ada begitu ya.
Dan proses selain dicoba diselesaikan melalui format yang tadi yang saya sebut tadi.
Untuk kasus kasus yang memang bukti faktualnya kuat.
Untuk menuju kepada pengadilan hak asasi.
Juga sedang diproses.
Jadi ada dua kasus yang terjadi di Papua.
Yaitu kasus Wasior dan Wamena.
Itu sedang dicari bukti bukti yang lebih kuat untuk proses judicial.
Komnas dan Kejaksaan Agung itu sedang melengkapi semua bukti yang diperlukan.

Agar.
presiden akan mulai
presiden akan mulai
presiden akan mulai
presiden akan mulai
Presiden akan mulai.
Wasior dan Wamena.
Pak Radar, kalau Pak Radar melihat sendiri apa namanya penuntasan kasus HAM ini dari rezim ke rezim.
Disebutkan begitu ya.
Dari pemerintahan sebelumnya ke pemerintahan selanjutnya.
Seperti tersandra bangunan struktur.
Ini menurut Anda hanya alasan saja karena memang semuanya kekuatan itu saling mengikat.
Dan menyandra sehingga ya akan terus begini nih.
Kasus kasus HAM masa lalu ya akhirnya tetap menjadi masa lalu saja.
Sebenarnya tidak ada negeri.
Negara atau bangsa.
Di dunia ini yang tidak memiliki.
Nggak ada bangsa yang bersih.
Mau Jepang, Cina.
Inggris, Prancis, Jerman.
Semua masing-masing memiliki caranya sendiri.
Untuk menyelesaikan itu, termasuk Afrika Selatan.
Yang terkenal dengan rekonsiliasinya.
Kalau menurut saya.
Inti dari semua ini bukan HAM.
Itu mah pikirannya orang HAM aja. Apa ini?
Inti pada mulanya.
Mau itu hukum agama.
Hukum formal, ya, pidana.
Dan yang lain-lain yang kan.
Didiamkan berlanjut-lanjut menciptakan.
Satu kondisi yang menindas.
Orang lain yang sebenarnya tidak bersalah.
Nah, itu katanya istilahnya HAM-nya di situ gitu kan.
Jadi kalau misalnya.
Urusan judicial atau yuridisnya.
Siapa yang bersalah itu?
Dihukum secara jelas.
Masalahnya yang dikatakan oleh.
Pak Ifdal tadi itu.
Ternyata orang-orang yang harusnya dihukum hukum itu.
Memiliki peran penting.
Dalam keberlangsungan negara sampai hari ini.
Nah, itu yang menyandera para pemimpin itu.
Itu yang menyandera.
Kalau kita tidak bisa menghukum.
Orang yang masih mentul-mentul di atas itu.
Bermaafan yang sudah lalu lalu.
Adil tidak buat.
Namanya manusia di negeri ini.
Apa yang sudah berlalu.
Mau kita apakan lagi?
Air sudah mengalir menuju samudera.
Apa mau dikembalikan lagi arusnya?
Nah, begitulah kehidupan di hari ini.
Karena itu bisa terjadi di Afrika Selatan.
Mengapa tidak bisa terjadi di negeri ini?
Tinggal siapa mendapatkan kompensasinya saja.
Ya, kalau saya melihat begini.
Itu kan tadi.
Dan janji politik yang ditagih.
Dan sudah dijawab tadi oleh Pak Ifdal.
Bahwa memang itu tidak diprioritaskan.
Tahun ini.
Karena prioritas pemerintah.
Begitu kan Pak?
Berarti kan tidak dikerjakan sama sekali.
Bukan tidak.
Padahal udah mendekati akhir segmen ini.
Kalau sudah begini.
Yang menjadi masalah adalah.
Juga bukan persoalan
masalah masalah masalah lalu lho
Tapi juga yang sedang terjadi.
Maksudnya seperti apa ini, Pak?
Ya, artinya ada juga kan laporan-laporan.
Tadi itu kan seperti yang terjadi Wasior.
Itu kan relatif termasuk yang baru.
Dan juga pelanggaran pelanggaran.
Yang bisa dikategorikan sebagai pelanggaran HAM.
Tuduhan-tuduhan makar itu juga bisa disebut pelanggaran.
Masih bisa.
Definisi yang begitu luas.
Jadi karet itu definisinya.
ya memang begitu luas
Bagaimana orang dituduh.
Kemudian diambil tanpa melalui satu proses.
Pak Fadli ini canggih sekali mengeksploitasi.
Ituan itu.
Jadi kalau kita lihat itu.
Juga harus menjadi concern kita.
Jangan hanya memang HAM masa lalu itu perlu dituntaskan.
Yang sekarang sedang berlangsung.
Lebih baik dicegah.
Yang sudah mati sudah mati.
Ini yang kasihan.
Ini yang sudah mati ditembak, dihukum.
Udah berdarah-darah itu.
Itu memang kasihan.
Tentu tidak mudah itu, tidak mudah.
Tapi bagi kami.
Bagi saya secara pribadi.
Gitu. Itu pengalaman masa lalu.
Pengalaman kelam itu.
Tidak boleh terlalu cepat dilupakan.
Itu harus diingat.
Agar tidak diulang kembali.
Agar tidak ulang kembali.
Dan ada persoalan persoalan HAM yang terjadi sekarang ini.
Tapi Pak Pipin punya pendapat.
Ini yang justru terjadi sekarang ini.
Konteksnya adalah perpu ormas tadi.
Itu ada kaitannya. Tapi kita tahan dulu ya.
Setelah jeda kita kembali.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Persoalan-persoalan HAM yang masa lalu yang
Harus juga dituntut.
Dituntaskan oleh.
terima kasih pak
Ini meskipun.
Sebenarnya.
Bukan saja.
Tanggung jawab pemerintahan saat ini.
Tapi janji sudah terlanjur disampaikan.
Tapi kemudian juga ada kritikan.
Agar tidak terjadi persoalan-persoalan pelanggaran HAM.
Saat ini juga begitu.
Nah, Pak Pipin mungkin bisa menyampaikan tadi.
Menyinggung bahwa persoalan HAM ini.
Kaitannya juga.
Perpu Ormas itu ada unsur pelanggaran HAM-nya di situ?
Mungkin bisa Anda jelaskan.
Karena sebenarnya kan sudah menjadi wacana yang
Sering juga didiskusikan. Pak Indra, yang pertama yang ingin saya sampaikan, saya terusik dengan pernyataan Pak Ifdal ya, bahwa 3 tahun ini kasus HAM terhenti karena fokus ke infrastruktur.
Kalau saya mewakili sebagai korban pelanggaran HAM, saya tersinggung.
Seakan akan negara ini dikelola oleh satu dua orang menteri begitu ya. Padahal banyak lembaga instansi pemerintah yang bisa mengelola itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua. Jadi kalau ngomong tidak menjadi prioritas itu yang tugasnya terkait itu menjadi nggak ngapa-ngapain gitu. Iya.
Seharusnya itu juga bisa diselesaikan. Yang penting ada goodwill, ada komitmen untuk menyelesaikan itu.
Karena beliau sudah berjanji, maka tunaikanlah.
Jadi 3 tahun itu karena janjinya Pak Jokowi ini akumulatif ya, pilkada DKI dan juga Republik ya, janji pemilu.
Masalah Perpu Ormas.
Bagi kami, kami sejak awal menolak.
Pertama, Perpu ini tidak ada yang namanya kegentingan.
Tidak ada kekosongan hukum.
Perdebatan itu masih terjadi di DPR dan juga di MK ya ini ya.
Tapi secara substansi bahwa di situ ada ancaman terhadap ideologi organisasi yang tidak mengakui ideologi misalnya.
Jadi kami
Akhirnya perpu itu dengan substansi yang tadi saya sebutkan.
Ya, jadi Perpu ini nyaris bisa.
Pelanggaran HAM terjadi di mana-mana.
Jadi baru zaman ini.
Satu ormas misalnya melanggar.
Maka yang dihukum tidak hanya pimpinan, tapi anggotanya.
Hukumannya juga besar.
Dari 5 tahun sampai seumur hidup.
Kami melihat bahwa Perpu ini sangat berbahaya.
Seharusnya ini juga dilihat oleh partai pendukung pemerintah yang katanya mau mendukung.
Di situ disebutkan yang bertentangan dengan Pancasila.
Larangan kepada ormas yang ingin merubah Pancasila.
Tapi dalam penjelasan dan juga Undang Undang Dasar.
Padahal dalam pasal 37 Undang Undang Dasar.
Itu dibolehkan perubahan undang-undang.
Amandemen itu adalah dibolehkan.
Kita melihat bahwa penyusunan Perpu Ormas ini tergesa-gesa.
Tidak dilakukan secara komprehensif.
Dan menyerang kepada yang pro, yang menolak Perpu Ormas ini.
Seakan-akan kita pro radikal.
Seakan-akan kita anti Pancasila.
Dan makanya kami tersinggung ketika Pak Victor.
Itu membabi buta mengatakan bahwa yang pro.
Yang nolak Perpu Ormas itu adalah anti kebinekaan. Langsung dijawab ya.
langsung dijawab ya
Kalau soal performa.
Fraksi kami itu mendukung untuk segera diundang-undangkan itu.
Alasan apa pun juga yang ada dalamnya.
Tapi pasti pemerintah dan kami merasa ini penting.
Ini penting dan ada unsur kegentingan yang memaksa di dalamnya.
Tidak perlu saya sampaikan.
Itu boleh diperdebatkan di parlemen.
Dan itu memang terus menjadi perdebatan.
Dan masih di parlemen ya.
Karena ya secara undang-undang.
Perpu yang dihasilkan oleh pemerintah.
DPR hanya ada dua pilihan.
Menyetujui atau menolak ya.
Dan kami merasa Perpu ini memberikan salah satu ya kepastian.
Untuk menjaga ideologi negara.
Kalau menolak Perpu.
Itu kami anggap identik dengan membuka peluang ya menabrak Pancasila.
Ini kami nggak bisa terima ini.
Sangat mendasar bagi kami.
Bahwa di situ disebutkan tidak ada.
Bahwa secara substansi pasal di dalamnya.
Itu bisa dilakukan kemudian.
Melalui prolegnas dan revisi.
Dan ada dim-dimnya.
Tidak perlu sekarang.
Kalau sekarang hanya setuju tidak setuju.
Nah, sekali lagi.
Perpu ini tidak menabrak ya.
Ormas atau aliran-aliran kepercayaan tertentu, tidak.
Sejauh aktivitas dan kegiatan di dalam frame ideologi negara yang saat ini.
Itu yang memang harus ditindak.
Harus ditindak gitu. Saya kira Gerindra dalam hal ini.
Termasuk yang akan menolak ya Perpu Ormas ini.
Tentu dengan sejumlah alasan.
Nanti akan disampaikan pada saatnya.
Tapi yang jelas.
Ada satu hal yang sangat krusial.
Ini kita memberikan subjektivitas yang sangat tinggi kepada pemerintah untuk menilai.
Tanpa melalui satu proses pengadilan.
Di dalam undang-undang yang ada.
Persyaratan-persyaratan segala macam itu.
Dan saya kira juga di sana sudah jelas.
Harus sesuai dengan Pancasila.
undang undang dasar empat puluh lima
Semuanya sudah ada di dalam undang-undang yang lama.
Dan ada masalah peradilan.
Kita ini kan negara hukum.
Panglima kita ini adalah hukum.
Jadi tidak bisa kita kemudian mengurangi hak dari setiap masyarakat.
Untuk berserikat dan berkumpul.
Ini ada jaminannya dalam Undang Undang Dasar 45 kita.
Bahwa setiap warga negara mempunyai hak untuk berserikat dan berkumpul.
Dan itu diatur.
Aturannya adalah dia ikuti Pancasila, Undang-Undang Dasar.
Jadi di dalam dua ini sebetulnya tidak ada masalah.
Cuma Yang ada persoalkan ini karena tidak ada peradilan ini. Tidak ada peradilan.
Tidak ada lagi pengayoman.
Dan kemudian ada organisasi yang sudah menjadi korban.
Kalau itu akan diperbaiki Dalam hal ini.
Kalau terkait dengan pengadilan.
Ya, saya kira hak ormas.
Untuk menuntut keputusan pemerintah di pengadilan.
Pengadilannya di belakang ya.
Ini jangan dibolak-balik.
Yang ada dulu adalah apa? Pemerintah.
Kalau mau membubarkan ormas melalui mekanisme judicial system.
Itu harusnya versinya Pak Fadli.
Kewenangan melindungi dan menjaga konstitusi dan ideologi negara.
Yang terutama Mereka tidak mempunyai hak jawab. Jadi begini, misalnya Hizbut Tahrir. Ya, saya selesaikan dulu, Pak ya.
Bila nanti keputusan pemerintah dianggap ya, dianggap salah.
Kalau itu substansi-substansi itu ingin diperdebatkan.
Kita perdebatkan setelah dia jadi undang-undang. Kita perdebatkan setelah.
Sekarang ormas yang sudah menjadi korban.
Dibubarkan ya secara sepihak.
Tanpa melalui satu proses peradilan.
Mereka itu sudah menjalani satu proses oleh undang-undang.
Termasuk di Kesbangpol.
Termasuk di Kementerian Hukum dan HAM.
Mereka sudah mendapat itu.
Kemudian tiba-tiba hak ini dicabut begitu saja.
Pasti ada penyebabnya.
Tidak mungkin juntrungan tiba-tiba itu. Ada.
Dan ini yang menjadi korbannya itu Kita perdebatkan.
Saya kira tendensinya lebih mengarah kepada ormas-ormas seperti ormas-ormas Islam.
Ini menurut saya akan menimbulkan kegaduhan kegaduhan baru.
Dan hak politik terkurangi.
Ini salah satu yang menurut saya menurunkan indeks demokrasi.
Saya mau klarifikasi satu ya. Saya mau
Singkat saja karena memang harus kita akhiri.
Undang-undang ini tidak ditujukan hanya untuk satu kelompok masyarakat.
Tertentu tidak. Kalau apa.
Apakah itu kelompok agama, ekstrim kiri, ekstrim kanan.
Semuanya yang menabrak Pancasila.
Undang-undang ini mengaturnya.
Hizbut Tahrir itu menabrak Pancasila atau tidak?
Nanti bisa diklarifikasi di pemerintah dengan data yang dimiliki. Yang
Kami mempunyai Mencantumkan. Isu yang kita
Bahas ini. Baik, isu yang kita
Keputusan pemerintah itu tepat.
Masih berlanjut di DPR kan Pak Fadli ya.
Masih juga kemudian ada di apa?
Di putusan sela di PT.
UN sendiri.
Di MK juga masih.
Diuji materikan.
Tapi paling tidak kita sudah bicara mengevaluasi tentang politik, hukum, dan HAM dalam 3 tahun pemerintahan Jokowi JK.
Masih ada 2 tahun lagi walaupun presiden mengatakan tahun depan sudah mulai masuk tahun politik.
Semoga kegaduhan ujungnya adalah ujung positif untuk demokrasi kita.
Semua tahun sebenarnya tahun politik.
Ini jadi salah saya kesimpulan.
Baik, terima kasih Pak Fadli Zon.
Terima kasih Mas Pipin.
Terima kasih Bang Joni dan juga.
Pak Ifdal Kasim telah meluangkan waktu yang cukup lama sebenarnya malam ini, walaupun tidak cukup untuk mengeluas semuanya.
Tapi demikian spesial program 3 tahun pemerintahan Jokowi JK mengukur kerja Nawacita, Sendra Maulana.